Sepertinya ada penyusup.
Aku harus segera menuju istana Dewi Samudra.
Sepertinya ini bukan gempa.
Biasa. Iya, seperti terjadi sesuatu.
Aduh, lihat, ombak itu mengarah ke perkampungan kita.
Cepat selamatkan diri kalian masing-masing.

Sungguh kesetiaan yang luar biasa.
Hamba hanya menjalankan tugas.
Tugas yang kuberikan sangatlah berat.
Tapi kau mampu menjalankannya.
Karena kau sudah menangkap seluruh anggota keluarga Siliwangi.
Kau akan kuangkat menjadi.
Sungguh tidak sebanding.
Untuk seorang pencilat seperti dia.
Kamu Gagak Lumayung.
Sandika Gusti Prabu.
Ibunda sangat bersyukur.
Ibunda senang sekali bisa bertemu lagi denganmu, Nak.
Ibunda sangat merindukanmu.
Aku juga sangat merindukan ibunda.
Ibunda sangat sedih.
Karena kita bertemu dalam keadaan seperti ini.
Di dalam penjara seperti ini.
Ibunda tidak perlu khawatir.
Ibunda tidak perlu bersedih.
Sengaja berpura-pura dimasukkan ke penjara ini.
Demi membebaskan ibunda dari sini.
Apakah orang yang bernama Gagak Lumayung itu?
Mengaku sebagai Raimu Kian Santang.

Ibu.
saya sudah bernama ibunda

Nyai Ajar Saketi.
Dia adalah seseorang yang sudah menolongku dari para penjahat.
Nyai Anjar Saketi.
Sudah menyelamatkan putriku.
Terima kasih banyak.
Saya senang sekali bisa bertemu dengan Gusti Ratu Subanglarang, istri dari

Pasti Nyai sangat hebat dalam bertarung. Sudah aman.
Mas, saatnya sekarang kita beraksi.
Aku
Aku
Aku

Thank you.
Assalamualaikum, kakek guru.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Segera kita pergi dari sini.
Ke mana kakek guru?
Apa yang terjadi sebenarnya?
Kita keluarkan tenaga dalam.
Untuk menjaga keseimbangan, Raden.
Baik, kakek guru.
Sepertinya Gusti Prabu.
Siliwangi sedang murka, Raden.
Kita harus segera pergi ke sana.
Agar tidak terjadi.
Bencana yang lain.
Paman tenang. Iya, Nimas.
Ayo, mari Gusti. Ayo, Nyi.

Aku harus segera menuju istana Dewi Samudra.
Sebelum siluman bedebah itu.
Menikahi.
Sandika Gusti Prabu.
sandika gusti prabu

Kau.
Aku putramu Kian Santang, Ayahanda.
Sandika Gusti Prabu. Ini adalah Raden Kian Santang dalam rupa gagak lumayu.
Syukurlah kalian datang.